Indonesia Soccer Championship, manajemen Persib mengambil langkah cepat.
Dengan merekrut top skor Piala Presiden Zulham Zamrun Malik.
Sebagai amunisi baru Persib dalam mengarungi kompetisi Indonesia Soccer Championship.
Meski tengah cedera ligamen lutut, pemain terbaik Piala Presiden ini optimistis.
Mampu mendongkrak prestasi tim Maung Bandung.
Dalam kompetisi Indonesia Soccer Championship tahun ini.
Sempat diragukan bergabung dengan Persib akibat menderita cedera ligamen lutut.
Usai memperkuat Persipare Pare di turnamen Piala Habibie tahun lalu.
Akhirnya, pemain terbaik sekaligus top skor Piala Presiden Zulhamzam Rumalik.
Dipastikan bergabung dengan Maung Bandung.
Pemain berusia 28 tahun yang sempat memperkuat Mitra Kukar.
Serta Persipura ini hadir bersama dengan 27 pemain Maung Bandung lainnya.
Dalam pengenalan pemain Persib yang digelar di Stadion Siliwangi Bandung Sabtu petang.
Meski telah secara resmi menandatangani kontrak.
Pemilik tinggi badan 172 cm ini dipastikan belum dapat bergabung.
Persib karena masih dalam proses penyembuhan cedera ligamen lututnya.
Selain disebabkan oleh fanatisme Bobotoh dalam mendukung Persib.
Tekad Persib menjadi kampiun di kompetisi Indonesia Soccer Championship.
Menjadi alasan Zulham untuk kembali bergabung dengan Maung Bandung.
Setelah merekrut Zulham, Persib dipastikan tidak akan melakukan perekrutan pemain lokal berkualitas lainnya.
Hingga saat ini, guna menghadapi kompetisi Indonesia Soccer Championship.
Persib telah diperkuat oleh 28 pemain.
Freddy Bangun, Bandung.